Sebuah truk pasir dengan kecepatan tinggi menabrak satu keluarga di Jalan Raya Balaraja, Kabupaten Tangerang, Banten pada Sabtu.
Saksi mata menyebut truk pasir yang melaju dari arah Balaraja menuju Serang, Banten ini sebelumnya turun dari flyover Balaraja dengan kecepatan tinggi.
Saat sampai di lokasi kejadian, truk banting setir ke kiri dan menabrak badan minibus serta satu keluarga yang terdiri dari ibu dan dua orang anak yang baru saja keluar dari minibus.
Truk juga menabrak satu angkutan kota yang sedang terparkir.
Akibatnya, dua orang anak berusia 2 tahun dan 8 tahun tewas di lokasi kejadian.
Sementara sang ibu mengalami luka berat di bagian kepala.
Dua warga lainnya yang sedang berdiri di pinggir jalan juga terkena hantaman truk hingga mengalami luka-luka.
Penumpang Innova turun, lantas ada mobil dump truck bawa pasir.
Arah kiri menghantam penumpang yang turun dari Innova.
Luka berat 1.
Kasat Lantas Polresta Tangerang yang melakukan pemeriksaan mengatakan,
Peristiwa kecelakaan ini terjadi diduga akibat rem truk tidak berfungsi.
Kini sopir truk masih menjalani serangkaian pemeriksaan di Satuan Lalu Lintas Polresta Tangerang.
Ke mana-mana.
Sementara di Banyumas, Jawa Tengah, diduga sopir mengantuk, satu unit mobil box menabrak truk bermuatan buah.
Di Jalan Raya Banyumas Kemerajen, Minggu sore.
Kecelakaan bermula saat truk bermuatan buah dari arah timur Yogyakarta.
Sedangkan mobil box melaju dari arah barat.
Sesampai di TKP, diduga sopir box mengantuk menabrak truk buah.
Akibat benturan keras, truk terguling dan seluruh muatan buah tumpah.
Sementara mobil box ringsek.
Sopir box mengalami patah kaki dan dievakuasi ke rumah sakit terdekat.
Sementara warga membantu mengumpulkan buah.
Yang berserakan di jalan.
Dua bangkai truk dan box diderek untuk dievakuasi ke kantor Satlantas Polresta Banyumas.
Kasus kecelakaan ini dalam penanganan Satuan Lalu Lintas Polresta Banyumas.
Tim Liputan CNN Indonesia.